Tim Perhimpunan Dokter Forensik Indonesia Rabu kemarin telah menyimpulkan hasil autopsi dua korban tragedi Kanjuruhan atau kerusuhan Stadion Kanjuruhan pada 1 November lalu.
Disebutkan penyebab kematian korban adalah akibat trauma benda tumpul dan bukan karena gas air mata.
Keluarga korban pun meragukan hasil tersebut.
Hal itu disampaikan perwakilan tim advokasi tragedi Kanjuruhan, Imam Hidayat.
Pasalnya, kesimpulan penyebab kematian korban akibat trauma benda tumpul tidak sesuai dengan kondisi awal korban yang dilihat keluarga.
Imam mengungkapkan keluarga kedua korban melihat ada ciri seperti wajah menghitam, dari hidung keluar gelembung atau busa, urin dan aroma bahan kimia di sekitar mulut dan hidung.
Meski kecewa dengan hasil ini, Imam dan keluarga korban sudah memprediksi hasil otopsi.
Imam menegaskan tetap memperjuangkan pasal 333.
KUHP terkait pembunuhan meski hasil otopsi tidak sesuai dengan harapan.